Akibat terburu-buru masuk kerja usai libur Lebaran, seorang pegawai negeri sipil di Kediri tewas terlindas bis setelah terjatuh dari motor.
Sementara di Probolinggo, satu orang tewas dan 8 lainnya luka-luka setelah sebuah motor roda 3 berpenumpang 9 orang bertabrakan dengan truk.
Syarat muatan di jalur Pantura.
Nasib tragis harus dialami Sukurno, seorang pegawai negeri sipil asal Kediri.
Akibat terburu buru karena takut terlambat masuk kerja, ia tewas terlindas bus setelah terjatuh dari sepeda motor.
Kecelakaan ini berawal saat sepeda motor yang dikendarai korban bersenggolan dengan minibus saat sedang melaju kencang.
Korban yang tidak dapat menguasai kemudi akhirnya terjatuh.
Di saat bersamaan sebuah bus melaju dari arah belakang langsung melindas tubuh korban hingga tewas.
Sementara minibus yang sempat menyenggol motor korban langsung melarikan diri.
Di Tuban, seorang pemudik motor asal desa Sukorejo, Kecamatan Puri, Mojokerto,
Hanya bisa meringkuk kesakitan di atas ranjang kayu setelah sepeda motor yang dikendarainya terjungkal dan masuk parit di tepi jalan Pantura Tuban, Semarang.
Kecelakaan tunggal ini terjadi saat korban yang mengendarai motor tiba-tiba dipotong jalurnya oleh kedua sepeda motor saat melintas di jalur Pantura.
Korban yang terkejut akhirnya membanting setir hingga terjungkal ke dalam parit.
Dua pengendara motor dari arah laut itu mau motong jalan.
Terus Ini dari mana ini korban? Motong jalan. Ini dari
Arah timur, dari arah Tuban ke Semarang.
Sementara di Probolinggo, 9 orang menjadi korban kecelakaan antara sepeda motor roda 3 dengan truk syarat muatan jeruk.
Korban yang rata-rata mengalami luka pada bagian kepala, dada, hingga kaki dan tangan itu.
Kini dirawat di IGD Rumah Sakit Tongas, Probolinggo.
Sementara satu korban lainnya bernama Arief, nyawanya tak bisa diselamatkan akibat luka serius di sekujur tubuhnya.
Kecelakaan maut ini bermula saat kendaraan motor bak terbuka melaju kencang dari arah barat.
Namun tepat di jalur Pantura Bayeman, sebuah truk tiba-tiba oleng dan langsung menabrak motor roda 3 hingga seluruh penumpangnya terpental ke jalanan.
Dari barat, Pak.
Dari timur ini, Pak.
Biasanya ada muat berapa orang?
Kira 6 orang ya.
Lebih lah ya.
Terus habis itu?
Habis itu langsung mau menggok atau gimana?
Aduh, ini udah, Pak.
Akibat kecelakaan ini, arus lalu lintas jalur Pantura Probolinggo Pasuruan sempat mengalami kemacetan panjang.